Dahulu kala, hiduplah seorang raja yang sangat dicintai oleh bangsanya.
Dan dia juga sangat mencintai mereka.
Dia menjalani hidup yang sangat bahagia.
Tetapi dia memiliki ketidaksukaan terbesar pada gagasan menikah.
Dan tidak pernah merasakan keinginan sedikitpun untuk jatuh cinta.
Rakyatnya memohon padanya untuk menikah.
Dan akhirnya dia berjanji untuk melakukannya.
Jadi dia memutuskan untuk melakukan perjalanan dengan harapan bertemu seorang wanita cantik.
Akhirnya ia berangkat untuk mencari cinta.
Hanya ditemani seorang penjaga yang meskipun tidak pandai.
Dia memiliki akal yang sangat baik.
Raja menjelajahi beberapa negeri.
Melakukan semua yang dia bisa untuk jatuh cinta.
Di akhir perjalanan selama 2 tahun.
Dia mengarahkan wajahnya ke sebuah rumah.
Mereka tiba-tiba mendengar suara kucing yang keras.
Kebisingan mengerikan semakin dekat.
Sampai mereka melihat 100 kucing besar bergegas melalui pohon-pohon.
Mereka berlari berdekatan, semua berlari ke arah yang sama.
Mereka diikuti oleh dua kera yang besar dalam setelan ungu.
Di atas anjing mastif.
Sambil memainkan musik di sebuah trompet mainan.
Aku kera besar dengan setelan ungu di atas anjing mastif.
Mereka diikuti oleh 20 lebih kurcaci yang duduk di atas serigala dan kucing.
Semuanya mengenakan kostum sutra ungu seperti kerang.
Raja dan penjaganya berdiri dengan bingung melihat pemandangan yang tidak biasa itu.
Beberapa saat kemudian.
Seorang wanita muda cantik yang duduk di atas seekor harimau.
Begitu dia menatapnya.
Hatinya seperti dicuri.
Siapa wanita cantik itu?
Dia melihat bahwa salah satu kurcaci telah tertinggal di belakang yang lain.
Siapa wanita yang menunggangi harimau itu?
Putri raja di negara tempat kau tinggal.
ia sangat suka berbunyi
Dia sangat suka berburu.
Dan dia juga suka mengejar kelinci.
Jalan mana ke istana raja ini?
Dia mencapai ibu kota dalam beberapa jam.
Dia segera menyerahkan diri kepada raja dan ratu.
Ketika menyebutkan namanya sendiri dan negaranya.
Ia diterima dengan tangan terbuka.
Selamat atas perburuan yang sukses, Putri.
Dia tidak menjawab sepatah kata pun.
Kadang-kadang dia kelihatannya akan berbicara.
Tapi kapan pun ini terjadi.
Ayah atau ibunya langsung menyelah untuk berbicara.
Dia sangat cantik.
Pernahkah kau melihat yang seperti itu dalam hidupmu?
Kenapa kau terlihat jengkel?
Tentunya sang putri cukup cantik, kan?
Tapi untuk bahagia dalam cinta.
Sesuatu yang lebih dari keindahan diperlukan.
Sejujurnya, ekspresinya tampak sulit bagiku.
Itu hanya kebanggaan dan martabat.
Tidak lebih dari itu.
Aku pikir perawatan yang dilakukan untuk mencegahnya berbicara.
Pernyataan penjaga itu sangat masuk akal.
Tetapi pertentangan semacam ini hanya meningkatkan cinta di hati pria.
Dan keesokan harinya memohon untuk menikahi Putri Mutinosa.
Dia diberikan dua syarat.
Yang pertama adalah bahwa pernikahan harus berlangsung pada hari berikutnya.
Yang kedua, bahwa dia tidak boleh berbicara dengan sang putri.
Sampai dia menjadi istrinya.
Terlepas dari keberatan penjaganya, dia setuju.
Lalu kata pertama yang dia dengar dari pengantin wanita adalah.
Dia berbicara di pernikahan mereka.
Ketakutan penjaga terbukti dengan benar.
Ratu muda membuat dirinya paling tidak disukai di semua istana.
Dengan dendam dan keburukan.
Suatu hari ketika sedang berkuda.
Dia bertemu dengan seorang wanita tua miskin yang sedang berjalan.
Yang membuat hormat kemudian berjalan terus.
Maka ratu menangis.
Apa kau tidak tahu bahwa aku adalah seorang ratu?
Berani sekali kau tidak bersikap hormat kepadaku.
Nyonya, aku tidak pernah belajar bagaimana mengukur kata-kata kasar.
Tapi aku tidak ingin gagal dalam hal yang pantas.
Berani sekali kau menjawab seperti itu.
Ikat dia ke kudaku.
Dan aku akan membawanya ke penari terbaik yang ada di kota.
Untuk belajar cara menghormati.
Tapi aku dilindungi oleh peri.
Tapi aku dilindungi oleh peri.
Tapi kau sudah kuperingatkan.
Namun ketika sang ratu memacu kudanya.
Kudanya tidak pernah bergerak.
Sia-sia dia memacunya.
Kemudian berubah menjadi perunggu.
Apa yang terjadi ini?
Wanita jahat tidak berharga dari mahkotamu.
Aku ingin menilai sendiri.
Dan semua yang aku dengar tentangmu adalah benar.
Dan sekarang aku tidak lagi meragukannya.
Dan kau akan melihat apakah para peri itu ditertawakan.
Plasida menceritakan kepada Ratu Peri tentang Putri Mutinosa.
Dan ratu mengusulkan untuk mengubah Mutinosa menjadi perunggu.
Namun Placida yang baik hati dan lembut memohon hukuman yang lebih ringan.
Sehingga diputuskan bahwa Mutinosa harus menjadi budaknya seumur hidup.
Kecuali dia memiliki anak untuk menggantikannya.
Secara hak, kau harus menjadi pelayanku.
Tapi karena kau dibesarkan secara meriah.
Perubahan itu mungkin terlalu besar untukmu.
Karena itu, aku hanya akan memerintahkanmu untuk menyapu kamarku.
Dan untuk mencuci anjing kecilku.
Mutinosa melahirkan seorang gadis kecil yang cantik.
Dan ketika dia sehat kembali.
Peri itu memberikan ceramah yang baik tentang kehidupan masa lalunya.
Membuatnya berjanji untuk bersikap lebih baik.
Dan mengirimnya kembali ke raja.
Plasida sekarang menyerahkan dirinya sepenuhnya kepada putri kecil itu.
Dia memikirkan peri mana yang akan dia undang untuk menjadi ibu baptis.
Untuk mendapatkan hadiah terbaik.
Akhirnya dia memutuskan dua peri ramah.
Bahwa mereka memutuskan untuk melakukan semua yang mereka bisa.
Mereka menamakannya Graziella.
Kau tahu, sayangku.
Bahwa bentuk dendam atau hukuman yang paling umum di antara kita.
Terdiri dari perubahan kecantikan menjadi keburukan.
Kepintaran menjadi kebodohan.
Atau bentuk seseorang secara keseluruhan.
Aku pikir rencana terbaik adalah bagi salah satu darimu.
Untuk memberikan kecantikannya.
Pemahaman yang baik lainnya.
Sementara aku akan berjanji.
Bahwa dia tidak akan pernah diubah menjadi bentuk yang lain.
Kedua ibu baptis itu setuju.
Dan segera setelah putri kecil itu menerima hadiah mereka.
Plasida menyerahkan diri pada pendidikan anak itu.
Dan dia berhasil dengan baik.
Dan Graziella kecil tumbuh begitu cantik.
Sehingga ketika dia masih anak-anak.
Ketenarannya menyebar ke luar negeri.
Tapi terlalu banyak.
Suatu hari Placida dikejutkan oleh kunjungan Ratu Peri.
Aku telah mendengar dan terkejut dengan perawatanmu untuk Mutinosa.
Kau memperlakukannya dengan sangat lembut saat dia bersamamu.
Dan aku datang sekarang untuk membalas kesalahan kami pada putrinya.
Kau memastikan dia tumbuh cantik dan pintar.
Dan tidak mengalami perubahan bentuk.
Aku akan menempatkannya di penjara ajaib.
Dan dia tidak akan pernah pergi.
Sampai dia menemukan dirinya dalam pelukan kekasih yang dia cintai.
Ini akan menjadi tugasku untuk memastikan hal ini tidak pernah terjadi.
Ketika dia hampir dewasa, Graziella tidak hanya berprestasi.
Tetapi seorang gadis yang sangat manis.
Sepertinya itu duyung pria.
Duyung pria, katamu?
Mari kita bergegas melihatnya lebih dekat.
oh ini dia
dia sudah berada di dalam tempat yang terkenal
Dia membawa keranjang anyaman yang diisi dengan kerang langka.
Yang dia persembahkan kepada sang putri.
Ternyata dia itu makhluk yang sangat mengerikan.
Aku kira semua orang tidak seperti dia.
Graziella dengan sopan menerima beberapa hadiah yang dibawanya.
Setelah ini, ia akan datang setiap malam dan meniup cangkang kerang.
Atau menyelam dan bermain kejenakaan di bawah jendela sang putri.
Dia memuaskan dirinya dengan membungkuk padanya dari balkon.
Tapi dia tidak akan pernah turun ke pintu masuk.
Mengapa menara ini hanya sebuah tempat bagi kita?
Karena kita tidak dapat hidup sepenuhnya dari air.
Boneta mengundang mereka masuk.
Dan mereka mengambil posisi di tingkat bawah yang benar-benar penuh dengan air.
Tidak diragukan lagi, Nona.
Kau telah menyerah hidup di tanah dan melarikan diri dari kerumunan kekasih.
Tapi saudara lelakiku sudah cinta mati padamu.
Sang putri tentang ini menceritakan seluruh sejarahnya kepada Putri Duyung.
Yang meyakinkannya betapa menyesal perasaannya.
Mungkin suatu hari kau akan menemukan jalan keluar dari kesulitanmu.
Aku berani mengatakan mereka tidak semua mengerikan seperti yang pertama.
Dan kami tidak akan begitu kesepian lagi.
Ya Tuhan, betapa anak-anak muda yang penuh harapan pasti.
Tapi apa yang kau pikirkan tentang kekasih yang telah kau pikat?
Aku tidak pernah bisa mencintainya.
Tapi mereka mungkin berguna bagi kita.
Putri duyung itu sering kembali.
Setiap kali dia berbicara tentang cinta saudara lakinya.
Dan setiap kali Graziella berbicara tentang kerinduannya untuk melarikan diri dari penjara.

dia mencintai putri duyung
dia mencintai putri duyung
dia mencintai putri duyung
Setelah mengobrol sebentar, Graziella setuju untuk menunjukkan padanya bagian dalam menara.
Boneta tinggal di bawah bersama Putri Duyung.
Menjadi seniman yang sangat pintar.
Boneta melukis gambar seorang pemuda tampan.
Dengan rambut keriting yang indah.
Warna kulit yang indah.
Dan mata biru yang indah.
Dia menunjukkannya kepada Graziella.
Aku hampir tidak bisa percaya bahwa ada pria yang begitu tampan di dunia ini.
Tapi aku mengira aku tidak akan pernah melihat mereka.
Jadi apa gunanya?
Oh sayang, betapa bahagianya aku.
Sekarang pangeran ini telah mendengar tentang menara ajaib.
Dan bertekad untuk sedekat mungkin dengannya.
Tetapi kru menganggap ini terlalu berbahaya.
Dan kapten memprotes.
Kau akan membawa kita ke kematian.
Ambil jangkar ke tanah kering.
Dan aku akan mencari peri baik yang selalu bisa menjagaku.
Sang pangeran mendarat di titik terdekat.
Dan mengirim kapten untuk meminta nasihat dan bantuan peri.
Aku telah mendengar tentang masalah ini.
Dan aku akan mengirim seekor merpati yang terpercaya untuk menguji.
Apakah ada titik lemah dan.
Menyelinap masuk.
Putri yang cantik.
Dan memohon kepadamu untuk menerima hatiku.
Dan untuk percaya tidak ada yang tidak akan kulakukan.
Untuk mengakhiri kemalanganmu.
Kau bilang kau mencintaiku.
Tapi aku tidak bisa berjanji untuk mencintaimu tanpa melihatmu.
Kirimkan aku fotomu dengan kurir. Jika aku mengembalikannya padamu, kau harus menyerah.
Tapi jika aku menyimpannya, kau akan tahu. Graziella. Setelah satu jam istirahat, burung.
Kecil yang terpercaya itu dikirim kembali, membawa potret sang pangeran.
Sekarang, jangan sampai kita kehilangan waktu lagi. Aku hanya bisa membuat kau bahagia dengan.
Mengubahmu menjadi seekor burung, tapi aku akan hati-hati dengan memberimu kembali bentuk yang.
Tepat pada waktu yang tepat. Cium-cium burung kecil. Sang putri menjadi lelah, jadi dia berbalik.

baring di lantai
Pada saat yang sama.
Dan menara mulai bergoyang dan pecah.
Boneta bergegas naik ke puncak.
Agar setidaknya dia bisa meninggal bersama putri kesayangannya.
Seperti yang dia lakukan.
Pria baik hati datang dengan Plasida.
Di dalam mobil kaca Venesia yang ditarik oleh enam elang.
Menara akan segera tenggelam.
Mereka menemukan bahwa Ratu Mutinosa.
Telah meninggal beberapa tahun yang lalu.
Tetapi suaminya yang baik hati, Raja James.
Masih hidup dengan damai.
Memerintah negaranya dengan baik dan bahagia.
Dia menerima putrinya dengan sangat gembira.
Dan rakyat pun bergembira atas kembalinya sang putri.
yang cantik jatuh
mereka menikah di rumahnya
Jelita.
Pernikahan mereka berlangsung pada hari berikutnya.
Dan selama beberapa hari setelahnya.
Pesta dansa, makan malam, kontes, konser.
Dan segala macam hiburan berlangsung sepanjang hari dan sepanjang malam.
Pangeran dan juga putri hidup bahagia selamanya.